Menteri Keuangan Sri Mulyani bersama Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Jumat pagi meninjau jalan tol Semarang Solo.
Pemerintah menjamin proyek jalan tol Trans Jawa tidak akan terhambat masalah pembiayaan.
Dalam kunjungan ini, Menteri Keuangan Sri Mulyani ingin menyelaraskan masalah pembiayaan.
Dengan kebutuhan pembangunan secara fisik.
Hal ini melihat pentingnya pembangunan jalur transportasi sebagai urat nadi mobilitas masyarakat.
Dan pertumbuhan ekonomi.
Sri Mulyani juga menegaskan jika pembiayaan untuk pembangunan infrastruktur saat ini
Bisa melalui berbagai macam pembiayaan APBN.
Dengan adanya banyak alternatif pendanaan diharapkan bisa mempercepat pembangunan infrastruktur di Indonesia.
Sementara itu terkait persiapan mudik, Menteri Basuki Hadimuljono menyatakan
Jalur tol Trans Jawa sudah dapat digunakan.
Juga bisa dalam bentuk KPBU, yaitu kerjasama pemerintah dan badan usaha.
Dan ini bisa menjembatani kebutuhan pembiayaan yang kadang-kadang datangnya dari APBN.
Tidak bisa secepat dengan kebutuhan untuk menyelesaikan secara fisik.
Sehingga kemajuan fisiknya tidak terlalu terhalang dengan constraint kendala pembiayaan.
Dari Trans Jawa ini yang bisa dipakai insya Allah mudik, yang fungsional.
Itu dari arah Cikampek sampai ke Ngaliyan Semarang.
Kemudian dari Solo sampai ke Ngawi, Sragen itu bisa fungsional, bisa dilalui dalam rangka.